Presiden Jokowi baru saja menemui Prabowo Subianto di kediamannya di Hambalang, Bogor, Jawa Barat.
Apa informasi terkini dari pertemuan tersebut?
Kita langsung saja tersambung dengan produser lapangan CNN Indonesia, sudah ada Maria Sarjana.
Kita langsung halo Maria, selamat sore ya, sudah sore ini karena tadi kita mengikuti dari sejak siang pertemuan tersebut.
Menarik sekali, Maria Sarjana, bahwa seorang presiden mau menemui seseorang, yaitu Prabowo Subianto.
Atas permintaan istana katanya.
Apa sih sebenarnya dalam konferensi pers yang tadi mereka juga merilisnya di depan media massa?
Apa sebenarnya poin dari pertemuan tersebut?
Ya Hera, betul sekali. Pertemuannya adalah pertemuan yang menarik, Hera.
Mengingat Presiden Republik Indonesia lah yang mengunjungi seorang politisi sebuah partai di Indonesia, yaitu Prabowo Subianto.
Bahkan mengunjungi ke kediamannya Hera.
Tadi ada beberapa hal yang kemudian mereka
Bahas atau diakui dibahas dalam pertemuan tertutup selama 2 jam lamanya.
Sebelum itu memang mereka sempat melakukan perbincangan-perbincangan lunak dan melakukan sempat menaiki kuda.
Tetapi memang dalam pembicaraan tertutup yang dilakukan antara keduanya, Hera,
Tadi diakui dibahas mengenai makro politik, kemudian makroekonomi.
Dan yang terpenting, yang terhangat saat ini Hera, mereka juga membicarakan mengenai stabilitas nasional.
Atau tentang keamanan nasional.
Pada 4 November 2016 atau tepatnya pada hari Jumat mendatang.
Akan ada demonstrasi besar yang dilakukan oleh organisasi masyarakat terkait dengan dugaan penistaan agama.
Yang melibatkan Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Tadi ditanya oleh awak media mengenai hal ini dan kemudian Presiden Joko Widodo juga menjawab bahwa.
Iya, ada pembahasan yang dilakukan dengan Prabowo Subianto.
Begitu pula dengan Prabowo Subianto tadi juga mengiyakan.
Jika ia sudah memberikan masukan masukan kepada Presiden Joko Widodo mengenai hal ini.
Tadi Prabowo Subianto meminta pada setiap masyarakat, alim ulama juga.
Untuk bisa meredam emosi bahwa demonstrasi adalah hak dari setiap masyarakat Indonesia.
Tetapi ada hal-hal yang kemudian menjadi koridornya Hera.
Di mana tidak boleh dilakukan dengan anarkis maupun ajakan-ajakan yang kemudian menjurus pada perpecahan bangsa.
Dan tadi Presiden Jokowi juga mengamini pernyataan dari Prabowo Subianto.
Tadi dan meminta kepada alim ulama untuk turut meredam gejolak yang terjadi di tengah masyarakat saat ini.
Mengingat memang isu SARA yang berkembang di Indonesia ini cepat sekali terjadi.
Hera, kita juga masih bisa mengingat bahwa ada kasus SARA atau mengenai suku, ras, dan agama ini pada tahun 1998 yang lalu.
Dan ini yang kemudian dijaga untuk tidak lagi terjadi karena perpecahan di Indonesia tidak diinginkan terjadi.
Karena pada akhirnya akan merugikan masyarakat dan juga negara sendiri.
Hera, tadi dalam perbincangannya juga dikemukakan bahwa Prabowo menyatakan sangat terhormat ketika Presiden berkenan untuk datang ke kediamannya di Bogor, Jawa Barat ini.
Dan tadi juga Presiden menyebut bahwa kunjungannya kali ini merupakan kunjungan balasan yang dilakukan oleh Prabowo Subianto pada beberapa tahun yang lalu.
Ketika Pilpres sudah selesai dilaksanakan, kemudian tengah terjadi gejolak antara KPK dan juga Polri.
Hera, memang ada beberapa hal yang kemudian.
Menarik untuk diperhatikan.
Dalam beberapa tahun yang lalu, tepatnya tahun 2015 ketika Joko Widodo berkunjung
Maksud kami Prabowo Subianto berkunjung ke Istana Bogor saat itu juga tengah terjadi konflik yang cukup besar.
Dan hal inilah kemudian yang dibicarakan.
Sama seperti hari ini, jika besok Jumat ada ancaman demonstrasi yang cukup besar-besaran.
Dan ini diduga akan mengganggu stabilitas nasional.
Yang juga akan mengganggu pastinya sektor-sektor lain dari negara ini.
Mereka pemimpin-pemimpin negara ini kemudian bertemu.
Dan tadi juga sempat disebutkan bahwa Joko Widodo sebagai panglima tertinggi saat ini di Indonesia.
Sudah diberikan masukan dari Prabowo Subianto yang pernah memang berada di ranah militer, Hera.
Dan Prabowo juga sudah mengetahui beberapa seluk-beluk mengenai sistem keamanan di Indonesia.
Dan inilah yang kemudian menjadi poin penting dalam pertemuan tadi selain dengan poin-poin yang lain, Hera.
Sebenarnya kalau kita lihat pasang surut hubungan antara Jokowi dan Prabowo juga menarik.
Prabowo adalah orang yang mengusung Jokowi Ahok ketika menjadi gubernur.
misalnya pada tahun dua ribu dua puluh
Kemudian bersaing sangat sengit antara Prabowo versus Presiden Jokowi ketika Pilpres 2012.
Saat ini mereka kembali menyatukan barisan.
Apakah memang gerakan 4 November begitu berbahaya?
Sehingga penting seorang presiden untuk merangkul seorang Prabowo Subianto.
Untuk sama-sama mengantisipasi gerakan tersebut, Maria?
Ya, Hera, jika kita menengok ke belakang,
Ini artinya cukup besar, Hera, di negeri atau di Indonesia ini berarti pengikut dari Prabowo Subianto juga begitu banyak.
Dan sehingga Prabowo Subianto juga dinilai sebagai seseorang yang memiliki pengaruh yang cukup besar di Indonesia.
Terlebih dari background Prabowo yang memiliki background militer.
Dan inilah yang kemudian diambil.
Atau diduga diambil oleh Jokowi untuk meminta masukan-masukannya untuk menyelesaikan ancaman pada 4 November 2000.
Kita tahu bersama bahwa perpecahan atau isu SARA ini berkembang cukup pesat di Indonesia.
Dan ini kemudian yang diantisipasi oleh keduanya.
Tadi sekali lagi Hera, dari pihak Prabowo juga menegaskan bahwa tidak seharusnya demonstrasi atau hak yang dimiliki oleh masyarakat justru menjadi pemecah persoalan di Indonesia.
Dan tadi juga diaminkan.
Hal ini oleh Presiden Joko Widodo bahwa memang hal inilah yang kemudian dititik beratkan.
Bahwa memang ada perpecahan yang terjadi.
Perbedaan pendapat, tetapi tidak boleh menjadikan hal ini atau merusak kehidupan di NKRI yang saat ini tengah damai.
Dan kita juga bersama-sama tengah menghadapi pemilu kada serentak 2017 nanti, Hera.
Dan untuk mengetahui lebih jelas ya.

yang kemudian diberikan oleh presiden joko widodo
yang kemudian diberikan oleh presiden joko widodo
Diberikan oleh Presiden Joko Widodo.
Tadi masukan-masukan dari Prabowo sudah disampaikan.
Dan tadi Presiden juga sudah menyatakan bahwa masukan ini akan kemudian dibawa untuk menyelesaikan konflik-konflik nasional.
Dan ini adalah pernyataan dari Presiden Joko Widodo dan juga Prabowo Subianto.

Tempat.

Hari ini saya memenuhi janji itu.
Kenapa memilih waktunya mendekati tanggal 4 ini, Pak? Apa karena
Ya pas-pas saja lah.
Tapi yang jelas tadi kami berbicara banyak hal.
Terutama yang berkaitan dengan makro, bangsa dan kebangsaan kita.
Juga makro yang berkaitan dengan politik kita.
Makro yang berkaitan dengan ekonomi kita.
Beliau banyak sekali memberikan masukan-masukan dan pemerintah kita sangat menghargai apa yang tadi disampaikan oleh Pak Prabowo.
Misalnya apa, Pak? Dalam hal politik. Nanti
Beliau biar menyampaikan, Pak Prabowo langsung yang menyampaikan.
Ya.
Aja tapi yang banyak.
Makan nasi gorengnya tadi.
Membahas soal pilkada mohon izin, Pak.
Mun bahas soal pilkada di 101 deh.
Pak Prabowo, ada yang disampaikan, Pak, terkait kedatangan Bapak Presiden, Pak? Ya.
Saya tentunya merasa sangat dihormati.
Ya, kehormatan besar beliau datang, dan juga saya ingin juga ya menyampaikan bahwa.
Saya hubungannya baik sama beliau.
Pernah rival, ya kan?
Tapi beliau juga baik sama saya, saya baik sama.
Jadi komunikasi itu baik.
Dan saya kira itu bagus ya dalam budaya bangsa kita selalu boleh berbeda pendapat.
Ya, saya juga terang-terangan sama menteri-menteri beliau, sama beliau juga, Pak.
Kadang-kadang Gerindra keras karena kita bertanggung jawab kepada konstituen kita.
Tapi di ujungnya kita punya kepentingan yang sama, NKRI, kita ingin menjaga.
Dan dari awal juga saya sampaikan, saya yakin beliau sebagai patriot.
Keinginan beliau juga yang terbaik untuk bangsa.
Saya patriot, saya ingin yang terbaik.
Jadi dalam hal-hal tertentu ya kita harus ketemu dan kita harus menyampaikan.
Dan beliau sangat tadi sangat terbuka.
Beliau minta pandangan saya tentang beberapa hal.
Ya Hera, itu tadi adalah pernyataan dari Presiden Joko Widodo dan juga Prabowo Subianto.
Usai keduanya bertemu dalam pertemuan tertutup selama kurang lebih 2 jam di kediaman Prabowo Subianto.
Yang pasti Hera melihat pertemuan dua pemimpin ini tentu menjadi sesuatu hal yang menyejukkan.
Hati bagi masyarakat bahwa yang di atas saja sudah berdamai, apalagi yang di bawah, Hera.
Tentu saja demonstrasi memiliki adalah hak bagi setiap masyarakat.
Tetapi seperti pesan Presiden Joko Widodo tadi, Hera, saya memetik sedikit bahwa demonstrasi atau hak tidak seharusnya menjadi perpecahan untuk NKRI.
Ya, Maria Sarjana, menarik sekali memang. Kita menanti pilkada dan isu SARA coba diredam dengan pertemuan di tingkat elit.
Maria Sarjana melaporkan langsung.